Dari pemantauan yang kami lakukan pada Jumat pagi hingga menjelang Jumat siang,
Memang seluruh petugas yang ada di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur ini.
Terus melakukan pemeriksaan dan juga pengecekan setiap kelengkapan di seluruh gedung.
Yang akan digunakan untuk para jemaah calon haji.
Kita tahu bersama bahwa Asrama Haji Pondok Gede Jakarta Timur ini akan dihuni.
Oleh calon jemaah haji yang datang dari Provinsi DKI Jakarta dan juga Provinsi Banten.
Kalau melihat dari jumlah kuotanya, dari angkanya secara detail.
Memang jemaah calon haji dari Provinsi Banten angkanya lebih banyak dibandingkan jemaah haji yang datang dari Jakarta.
Angkanya untuk Provinsi Banten sebanyak 4.319 orang.
Sementara dari DKI Jakarta sebanyak 3.619 orang.
Sehingga secara kumulatif totalnya sebanyak tujuh.
Dan ini akan ditempatkan di 5 gedung yang disiapkan oleh pihak pengelola Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Gedung ini terdiri, setiap gedungnya terdiri dari 47 kamar.
Dan masing-masing kamar ini tersedia sebanyak 4 tempat tidur.
Dan dilengkapi dengan dua kamar mandi.
Fasilitas lainnya tadi saya sempat ikut melakukan pengecekan bersama petugas ke setiap kamar.
Yang diperiksa kelengkapannya.
Juga setiap kamar dilengkapi dengan pendingin ruangan atau AC.
Kemudian ada televisi dan juga lemari serta kulkas.
Kalau dilihat secara keseluruhan.
Setiap gedungnya ini akan menampung kurang lebih sebanyak 180 orang jemaah calon haji.
Dan informasi yang kami terima dari Kepala Unit Pengelola Teknis Asrama Haji Pondok Gede, Munib Maksum.
Memastikan bahwa seluruh gedung yang digunakan di sini.
Ini bukan merupakan gedung yang pernah digunakan sebagai tempat isolasi.
Pada awal-awal pandemi di masa lalu.
Dan untuk memastikan kesehatan dari seluruh petugas.
Dan juga seluruh jemaah calon haji nanti.
Ini di lingkungan dari Asrama Haji Pondok Gede.
Sudah dilakukan pengecekan sanitasi di setiap gedungnya.
Dan tujuannya ini untuk meminimalisir potensi penularan penyakit.
Dan juga memastikan seluruh jemaah yang ada di sini.
Terjaga dan terjamin kesehatannya.
Dan informasi yang kami terima juga dari pihak Kementerian Agama Republik Indonesia.
Bahwa puncak haji ini diprediksi saat puncak musim panas di wilayah Arab Saudi.
Kementerian Agama memprediksi bahwa puncak haji akan terjadi pada tanggal 9 hingga 13 Juli 2022.
Dan pada saat puncak musim haji itu juga akan terjadi.
Musim panas di wilayah Arab Saudi yang suhunya mencapai setinggi 50 derajat Celcius.
Untuk itulah seluruh jemaah calon haji asal Indonesia diminta untuk menjaga kondisi kesehatannya.
Baik sebelum keberangkatan, baik selama masa menjalankan ibadah haji.
Dan hingga kepulangan ke tanah air.
Teddy Zuhari, Andika Marianto melaporkan dari Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.